Kita ke ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan melibatkan akademisi dan budayawan dalam rencana perubahan nama jalan di Jakarta.
Ditemui Kamis malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengaku pembahasan terkait rencana tersebut memang baru di lingkup internal Pemprov DKI Jakarta.
Meski demikian, Sandi memastikan pihaknya akan melibatkan semua elemen masyarakat termasuk akademisi dan juga budayawan untuk membahas hal ini.
Nama jalan yang akan diubah adalah Jalan Terusan Rasuna Said Mampang sampai perbatasan TB Simatupang, Jakarta Selatan yang akan menjadi Jalan Jenderal Besar Abdul Haris Nasution.
Jadi prosesnya selama ini rupanya dilakukannya oleh internal saja.
Dan Pak Anies berencana untuk mengajak semua yang di luar Pemprov juga, akademisi, budayawan, para pemerhati juga.
Sejarah untuk diajak bicara karena ini melibatkan begitu banyak elemen masyarakat.
Jadi prosesnya akan kita lanjutkan.
Tapi yang paling kita pastikan, kita harus memberikan penghargaan kepada pahlawan.
Dan kita pastikan bahwa semua pahlawan bisa dihargai dan untuk ke depan diingat oleh generasi yang
Yang akan datang.